Makasih banget ya, Ra.
Gue bakal ke sana sekarang.
Tuh kan, ketemu lagi.
Kamu mau pergi ke mana pun pasti ketemu sama saya.
Kamu sengaja kan pindah rumah menghindar hutang dari saya?
Saya sama sekali nggak ada niatan untuk kabur.
Tapi saya baru pindah.
Papa tahu kamu masih gak bisa terima atas kepergian mama kamu, Rifki.
Kamu masih menyalahkan Papa.
Biar mama kamu bisa tenang di sana.
Tapi Rifki gak terima sama apa yang udah Papa lakuin ke Mama.
Nggak pakai uang tabungannya Mama?
Mama masih bisa sembuh.
Kalau saja masalah tuduhan penggelapan uang yang tidak pernah Papa lakukan itu tidak pernah ada.
Kalau saja Papa bisa mendapatkan bukti bahwa Papa nggak bersalah waktu itu.
Sehingga Papa nggak perlu minta bantuan mama kamu untuk menyelamatkan kasus ini.
Mungkin mama kamu masih bisa diselamatkan.
Dan hubungan Papa sama kamu gak perlu jadi dingin seperti ini.
Mas, ini buku tabunganku.
Jumlahnya pasti cukup untuk selesaikan kasus penggelapan yang kamu hadapi, Mas.
Aku gak sanggup kalau harus melihat kamu masuk penjara, Mas.
Aku nggak bisa pakai uang ini.
Kamu lebih membutuhkan untuk biaya kemo dan operasi kanker kamu.
Aku masih bisa bertahan, Mas.
Kamu harus pikirkan Rifki, Mas.
Kalau sampai kamu masuk penjara,
Dia akan kehilangan sosok seorang ayah, Mas.
Bisa-bisa dia dibully temannya karena ayahnya koruptor.
Meskipun itu tidak benar, Mas.
Aku titip Rifki ya, Mas.
Papa ingin sekali kamu tahu tentang apa yang sebenarnya terjadi, Ki.
Tapi kamu gak pernah kasih Papa kesempatan untuk menjelaskan.
Berarti sekarang tinggal nyuci baju kotor.
kau tahu gak sih
Tuh kan, ketemu lagi.
Kamu mau pergi ke mana pun.
Pasti ketemu sama saya.
Pindah rumah menghindar hutang dari saya?
Saya sama sekali nggak ada niatan untuk kabur.
Saya baru pindah.
Dan kalaupun saya pindah,
Saya pasti akan kasih tahu Mbak.
Alah, nggak usah alasan kamu.
Pokoknya saya tidak mau tahu.
Kamu harus lunasin hutang kamu.
Saya tuh udah capek nyari-nyari kamu.
Uang saya habis untuk membayar kontrakan ini.
Kontrakan kamu semewah ini.
Pokoknya saya tidak mau tahu.
Dalam 2 minggu.
Hutang tidak kamu lunasi.
Saya akan bawa ke jalur hukum.
Soalnya gue ada urusan mendadak.
El pasti dengar semuanya tadi.
Izinin El bantu ibu ya.
El bakal cari.
Kamu itu nggak usah.
Ibu masih bisa handle semuanya.
Ibu cuma pengen.
Kamu fokus sama sekolah kamu.
Kamu itu udah kelas 12.
Sebentar lagi ujian.
Ibu cuma pengen kamu dapat nilai yang bagus.
Dapat kampus yang favorit.
Tapi aku nggak bisa ngeliat ibu kayak gini terus.
Enggak. El juga sepulang sekolah gak ada ngapa-ngapain.
El, beneran ibu tuh gak apa-apa.
Ya, tapi kan gak kayak gitu juga.
Beneran Ibu gak apa-apa.
Ibu udah seneng.
Ibu udah semangat.
Jaket baru ya, El.
Ibu lupa beli deterjen.
Kamu bisa beliin deterjen di depan.